Saya akan coba temui teman-teman saya semua.
Dan saya akan jelaskan kepada mereka semua.
Walaupun itu berat buat saya.
Ya, walaupun berat, itu harus kamu lalui.
Sebagai konsekuensi dari kamu, pertobatan kamu.
Saya nggak akan mengulangi perbuatan keji saya lagi.
Kalau teman-teman saya mukulin saya.
Karena itu memang kesalahan dari saya.
Insya Allah, Aa doain buat Willy.
Aa juga berdoa buat teman-teman kamu.
Mudah-mudahan teman-teman kamu dibukakan pintu hatinya oleh Allah.
Untuk bisa menerima maaf kamu.
Kamu harus berjanji pada dirimu sendiri.
Bahwa kamu tidak akan pernah mengulangi perbuatan keji seperti itu.

sampai jumpa lagi
Enak juga jadi bos. Jalan dikit, dapet duit.
Oh, di sini lo sekarang? Hah? Gue cariin ke mana-mana lo.
Setoran. Kebetulan nih gua habis ngopi, mules pengen nyetor.
Berani lo sekarang sama gue ya? Hah?
Mulai sekarang, gue bukan lagi anak buah lo.
Dan mulai sekarang juga, gue nggak bakal lagi nyetor lagi ke lo. Paham? Lu berani banget sama gue. Kurang ajar.
Lo berani nyolong begitu lo? Lo berani di luar lo? Diam, Bo, diam.
Oke? Ayo. Untung lo perempuan, kalau laki gue lipat.
lo berani di luar lo
Coba dalin. Maju. Gawat nih, bonyok dah gua. Pada ke mana?

jangan lupa like share dan subscribe ya

Apa, Jer? Udah, lu jangan kejar mereka lagi.
Lu gak akan bisa ngelawan mereka berdua.
Apalagi nanti kalau misalkan Lady memanggil anak buahnya.
Iya juga sih.
Yaudahlah, lain kali aja.
Kalau menurut gue sih.
Mendingan kita bikin rencana dan bahas buat tindakan kita selanjutnya, Bu.
Kita harus ngelakuin sesuatu.
Kalau menurut gua nih ya, Kal.
Mendingan kita habisin aja anak-anak Falcon.
Kalau kita nggak habisin, dia bakal terus-terusan buat ulah.
Kalau kayak gitu nanti masalahnya makin rumit.
Kalau gue kasih usulan boleh nggak?
Kalau menurut gue lebih baik kita pegang langsung kepalanya.
Siapa yang megang di situ?
Karena ya yang ngendaliin semuanya.
Yang ngontrol semuanya itu kan pasti kepalanya.
Bagus tuh idenya, gue suka tuh idenya tuh.
Malah menurut gue lebih baik kayak gitu sih.
Daripada kita asal serang aja.
Dan gak ada hasilnya juga kan?
Yaudah nanti gue coba deh.
Gue coba ngobrol sama dia secara pribadi.
Siapa tahu aja kan masalah ini bisa kelar secepatnya.
Biar gue bantu juga deh ngomong ke Mondi.
Karena Mondi juga kan lebih dekat sama Dhani Dakar.
Kalau gue kan gak terlalu deket.
Ini semua kelar.
Karena gue gak mau lagi ada korban.
Apalagi teman-teman gue yang jadi korban, gue gak mau.
Eh, Kal, jangan lupa tuh masalah futsal dibilangin sama anak-anak.
Dan kemungkinan kita lusa bakal tanding.
Aduh, cepet pisan nya naik motor sampainya.
Ke heula ah, copot dulu.
Siga aku ninja.
Pakai beginian teh ah.
Makasih ya Kang Ewok.
Neng Keti masih cantik kan?
Akan lengket.
Itu ingat dan kenang selalu.
Meni resep pisan naik beginian.
Yuk sekalian masuk tengokin itu anak saya.
Pasti seneng lah si Bella Bella ditengokin sama Akang Ewok, kan belum kenalan.
Ti tadi siga dakocan.